Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo pada saat membuka secara resmi BUMN Startup Day 2022 di BSD Tangerang pada Senin pagi.
Pihak Indef mengatakan bahwa jika hal ini.
Tapi yang jadi pemenangnya lagi-lagi Shopee dengan live shoppingnya gitu.
Papa lu dari momen lu pas kepilih ke Shanghai itu udah mulai terus nge-push lu gak?
Misalnya tadi terjatuh, kemudian tertekan oleh kondisi lingkungan yang padat, berdesak-desakan.
Soalnya kemarin sempat ada komentar ya dari kepala BRIN gitu.
Yaitu 1.066 kasus di 2019 setelah penyebab kematian ibu karena perdarahan sebanyak 1.280 kasus.
Sempat terjadi juga di area Bandara Sentani.
Ini pakai topi, pakai kacamata sengaja biar bisa nutupin muka gitu.
Itu diizinkan untuk terus beroperasi.
Kepada semua karyawan Garuda hingga periode pertengahan Juni 2020.